Mekah Royal Clock Tower atau Al-Braj Al-Bait, Tower Jam Mekah berada di kompleks Abraj Al-Bait, terletak di depan Masjidil Haram.
Di dalam bangunan 120 lantai ini terdapat museum, yaitu Clock Tower Museum.
Museum ini terdiri dari 4 lantai dan menjadi salah satu wisata sejarah di Mekah, Arab Saudi.
Museum Menara Jam dipenuhi dengan model dan struktur astronomi dan galaksi, semesta, langit, lengkap dengan ilustrasi audio.
Museum ini dibangun pada tahun 2019 dan salah satu lantai paling istimewa dari museum ini terletak di balkon museum.
Museum Menara Jam dibuka setiap hari mulai pukul 2 siang hingga 11 malam dengan harga tiket 150 Saudi Real atau 600 ribu rupiah untuk tiket umum.
Umum dan 300 Saudi Real atau setara Rp1.200.000 untuk tiket VIP.
Saat ini, sore ini waktu Arab Saudi, saya sedang berada di tempat paling tinggi di Mekah.
kalau misalnya jam al hajj dari bawah bisa melihat jam panjang besar hingga berwarna hijau di malam hari saat ini saya berada di tempat paling tinggi dari ketinggian enam empat ratus meter
Bisa melihat jam paling besar yang berwarna hijau di malam hari. Saat ini saya berada di tempat tersebut dari ketinggian 600 meter.
Saya bisa melihat kota Arab Saudi, terutama kota Mekah. Sekaligus yang paling spesial adalah tempat beribadah Saudi. Saat ini sedang.

Haram, Mekah, Arab Saudi, dan juga kota-kota, jalanan, gedung-gedung, dan juga tempat tinggal.
Pada kesempatan singkat ini, saya juga dapat melihat proses pembangunan dan renovasi Masjidil Haram.
Masjid terbesar di dunia yang diprediksi mampu menampung lebih dari 3 juta jamaah seluruh dunia.